Peningkatan arus mudik 2023 masih berlangsung sejak 18 hingga 18 2023 hingga hari ini.
Jumlah kendaraan yang masuk ke gerbang tol Cikampek terus meningkat.
Ruas jalan tol Cikampek terus dipadati oleh kendaraan yang melintas.
Menurut data Jasa Marga, sejak 19 April pagi hingga 20 April pagi, jumlah kendaraan yang melintas mencapai 129 ribu.
Meski arus lalu lintas mulai padat, belum mengalami kendala kemacetan serius.
Dikarenakan sudah adanya antisipasi rekayasa lalu lintas.
Meski demikian, permasalahan kerap muncul akibat masyarakat yang tidak mematuhi peraturan selama berkendara.
Seperti berpindah lajur secara mendadak, serta parkir dan berhenti di bahu jalan tol.
Kepadatan arus mudik dari arah Jabodetabek menuju Cikampek masih terlihat di ruas tol Jakarta Cikampek.
Tepatnya di turunan MBZ kilometer 48 pada Kamis pagi.
Dari pantauan tim liputan CNN Indonesia di lapangan, di turunan MBZ kilometer 47,
Rata-rata kecepatan kendaraan yang melintas hanya sekitar 10 hingga 20 km per jam.
Untuk mengurai kepadatan, polisi masih memperlakukan sistem kontraflow.
Mulai dari kilometer 36 hingga kilometer 70 gerbang tol Cikatama.
Dan dilanjutkan dengan sistem one way hingga kilometer 459.